Sementara halal bihalal Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini di Balai Kota dihadiri ribuan PNS.
Mereka saling berebut bersalaman dengan Tri Risma dan juga Wakil Wali Kota Wisnu Sakti Buwana.
Dalam acara ini Risma juga sempat marah-marah saat memulangkan puluhan gelandangan dan pengemis yang terjaring razia.
Ribuan PNS Kota Surabaya ini sudah sejak pagi kemarin mengantre di halaman Balai Kota Surabaya.
Selain menghadiri halal bihalal, mereka juga ingin memanfaatkan momen hari pertama kerja untuk bersalaman dengan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Dengan tertib, para PNS mengantri untuk bisa berjabat tangan dengan Risma dan Wakil Wali Kota Surabaya, Wisnu Sakti Buwana.
Wali Kota Risma sendiri memastikan tidak ada PNS Pemkot Surabaya yang bolos setelah cuti bersama Lebaran ini.
Tetapi suasana ceria itu berubah.
Setelah halal bihalal, Risma sempat marah-marah dalam memulangkan puluhan penyandang masalah.
Kesejahteraan sosial seperti gelandangan, pengemis, dan PSK.
Dengan nada keras, Risma meminta mereka untuk mau bekerja keras dan mau bekerja halal.

Lagi saya nggak ada target. Allah sudah mengajarkan bahwa Allah tidak akan memberikan umatnya untuk kesejahteraan.
Kalau umat itu tidak mau berusaha, tapi kalau caranya ngemis.
Apa yang benar gitu.
Mereka sebelumnya terjaring.
Dalam berbagai operasi oleh Satpol PP Surabaya.
Kemudian mereka dipulangkan ke daerah asalnya masing-masing.
Ini yang sehat.
Ini yang sehat yang.
Yang gila-gila ya tetap di sini.
Tetap masih di sana.
Kecuali kalau sudah sembuh gitu kita baru lepas. Tapi Tadi yang dipulangkan berapa?
Ketemu sama keluarga? Iya.
Ini nanti rencananya mau balik ke Surabaya lagi nggak?
Enggak, Bu, enggak pernah kok, Bu.
Kok bisa sampai ketangkep?
Niku cari zakat.
Dari puluhan penyandang masalah sosial yang dipulangkan itu, terdapat dua PSK yang mengidap HIV/AIDS.
Pemkot Surabaya sendiri hanya memulangkan saja, sedangkan penanganan terhadap mereka adalah tanggung jawab daerah asal.
Lukman Rozak, Wahyu Pratama, Surabaya.